Sanksi dan hukuman mengancam para pelaku usaha pariwisata termasuk hotel dan restoran.
Jika tidak menerapkan protokol kesehatan di tengah sejumlah pelonggaran.
Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Dalam webinar bertajuk Pariwisata Kembali Menggeliat, staf ahli bidang manajemen krisis.
Kemenparekraf Hengki Manurung menyebutkan terdapat sanksi administratif.
Dan sanksi hukuman berupa denda hingga penutupan bagi restoran dan hotel.
Yang abai protokol kesehatan.
Menanggapinya, Perhimpunan Hotel Indonesia mengaku penerapan prokes.
Kini menjadi kunci utama para pelaku usaha pariwisata.
Ketika tingkat keterisian kamar hotel dan pengunjung restoran berangsur meningkat.
Hotel restoran itu pola promosinya juga berbeda.
Sekarang kami pola promosi kami yang kami taruh di depan itu bagaimana kami nerapin prokesnya dulu.
Misalnya mulai dari pintu masuk,
Mulai kemudian bagaimana orang harus di scanning temperaturnya.
Kemudian hand sanitizer-nya penting.
Belum lagi kebersihan dengan memfogging kamar.
Agar satu orang di kamar ini.
Check out, mereka juga yakin bahwa itu bersih.